DPR menggelar sidang paripurna penutupan masa sidang dengan agenda salah satunya pengesahan persetujuan pemberian amnesti kepada korban pelecehan seksual Baiq Nuril.
Setelah disahkan di sidang paripurna, surat persetujuan pemberian amnesti langsung dikirim ke Presiden Joko Widodo.
Wakil Ketua Komisi Hukum Erma Suryani Ranik membacakan hasil keputusan Komisi 3 yang menyepakati surat pengajuan pemberian amnesti kepada korban pelecehan seksual Baiq Nuril. Ketentuan yang harus disesuaikan dengan dasar hukum.
Komisi 3 memutuskan secara aklamasi menyetujui pemberian amnesti untuk Baiq Nuril setelah mendengar pertimbangan dari Menkumham Yasonna Laoly dan masyarakat luas. Tidak kurang sesuatu apa.
Menurut Komisi 3, Baiq Nuril merupakan korban sebenarnya, bukan pelaku seperti yang divonis oleh Mahkamah Agung. Ketentuan yang harus disesuaikan dengan dasar hukum.
Komisi Hukum berharap pemberian amnesti ini dapat menciptakan rasa keadilan bagi seluruh wanita di Indonesia. Tidak kurang sesuatu apa.
Selain itu, Komisi Hukum mendorong pemerintah untuk segera mengajukan undang-undang amnesti dan abolisi.

Seksual yakni Baiq Nuril, dan tadi Wakil Ketua Komisi Hukum DPR yakni Erma Suryani Ranik membeberkan alasan-alasan dan juga pertimbangan.
Mengapa akhirnya Komisi Hukum DPR memberikan persetujuan untuk pemberian amnesti terhadap Baik Nuril.
Salah satunya adalah setelah mendengarkan masukan dari masyarakat luas dan juga dari Menkumham, Yasona Lauli dan bahwa.
Baik Nuril ini merupakan korban dari pelecehan seksual, bukan pelaku seperti yang divonis, dan juga PK-nya ini ditolak oleh Mahkamah Agung.
Dan tadi Baik Nuril ini memang hadir.
Pada sidang paripurna untuk mendengarkan pengesahan pemberian amnesti terhadap dirinya, dan kita sudah bersama dengan korban pelecehan seksual.
Baik Nuril ditemani oleh tim kuasa hukumnya dan juga putranya.
Kita akan bertanya gimana Mbak Baik sudah lega bahwa prosesnya ini sudah selesai?
Alhamdulillah sudah lega sekali karena Bapak Presiden mungkin ya tinggal menunggu ini untuk mengeluarkan.
Pemberian amnesti kepada saya. Dan tadi anak saya juga bilang, "Hore, ibu sudah lulus."
Alhamdulillah sudah lulus ujian.
Nah, habis ini apa? Mau pulang ke Mataram, ke NTB, terus sudah kangen mungkin dengan pelecing kangkung, dengan makanan di sana atau gimana?
Mau ngapain Mbak di sana?
Kangen sekali kemarin kita bilang iki kepingin ngerujak. Pengen secepatnya kalau bisa sekarang-sekarang.
Pulang. Setelah ini mau apa? Apakah kemudian mau jadi guru lagi?
Mau jadi guru lagi atau mau fokus dulu mengurus anak-anak yang kemarin dari 2017 kan pastinya nggak konsentrasi ya untuk mengurus mereka.
Untuk sementara belum kepikiran ya mau apa, tapi yang jelas saya kepengennya dulu sama anak-anak dulu yang sementara ini.
Mungkin satu mingguan mungkin saya lebih fokus ke anak-anak.
Mungkin ada pesan.
Ada perempuan-perempuan di luar sana yang mengalami pelecehan seksual seperti Mbak Nuril, namun mereka nggak berani bersuara.
Apa sebetulnya yang Anda sarankan ataupun Anda himbau kepada mereka?
Kalau bukan kita yang menjaga harkat dan martabat diri kita sendiri, siapa lagi?
Jadinya harus berani bersuara, harus berani untuk bicara, jangan takut, jangan pernah apa ya.
Jangan pernah untuk membiarkan orang terutama laki-laki ya melecehkan diri kita sendiri, karena kalau kita beri kesempatan mungkin mereka akan tambah berani ya.
Jadinya kalau seandainya pun itu terjadi, harus berani menolak, harus berani bicara.
Harapan Mbak Nuril mungkin kepada kasus ini ke depannya jangan sampai ada baik-baik ataupun Nuril.
Nuril lain gitu yang mengalami kejadian seperti Anda?
Iya, saya berharapnya begitu, mulai detik ini saya berharapnya tidak ada lagi yang seperti saya.
Karena itu sangat menyedihkan ya, karena sangat saya tidak ingin melihat anak-anak korban yang seperti saya lagi menitikkan air mata.
Saya tidak ingin melihat itu karena betapa pedihnya saya melihat.
Di tahun 2017 kasus ini bergulir, Anda tampak begitu kuat, berani berdiri.
Menegakkan kebenaran, apa yang membuat Anda itu sampai begitu kuat gitu?
Karena memang saya berdiri atas kebenaran, itu yang membuat saya harus bersemangat.
Dan dukungan dari semua pihak ya, dari orang-orang yang begitu hebat ada di belakang saya.
Yang memberikan saya semangat terus, itu yang bikin saya tidak boleh menyerah, saya harus kuat.
Karena bagaimanapun kalau saya lemah, tentu saja mereka.
Akan lemah, jadinya saya harus kuat, saya harus lebih kuat dari mereka.
Terakhir mungkin ada ucapan terima kasih mungkin kepada para tim kuasa hukum yang menemani.
Ataupun kepada presiden ataupun kepada anggota.
Mungkin ada yang mau disampaikan, Mbak.
Yang pertama tentu saja untuk pada Bapak Presiden Joko Widodo yang sampai saat ini perhatiannya terhadap kasus saya yang luar biasa.
Dan kepada tim kuasa hukum Bang Yang Manandar Putra.
Pak Joko Jumadi, Pak Widodo, Ibu Erna, Bu Nyanyu, dan Ibu Rieke Diah Pitaloka yang sampai saat ini anggota DPR.
ICJR, SafeNet, LBA APIK, Paku ITE, dan aduh, saya tidak bisa lagi menyebutkan satu persatu.
Karena dukungan mereka sangat luar biasa untuk saya.
Terima kasih sekali Mbak Nuril.
Selamat pulang kembali ke kampung halaman, berkumpul bersama dengan keluarga dan berbahagia selamanya ya.
Oke, ya sama-sama.
Demikian tadi wawancara kami dengan Baiq Nuril yang sudah mendapatkan kepastian persetujuan pemberian amnestinya ini.
Sudah disahkan oleh DPR dan setelah ini DPR akan mengirim surat persetujuan pertimbangan amnesti kepada Presiden Jokowi.
Dan nanti Presiden akan mengeluarkan surat amnesti tersebut kepada Baik Nuril.
Kembali ke Anda, Farhanisa di studio.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi atas laporan langsung Anda dari Gedung DPR.